Hal ini akan terus kami akomodir dan komunikasikan agar target capaian yang dimaksud dapat terwujud.
Seperti tercapainya peningkatan jumlah penyandang disabilitas yang mengikuti kompetisi olahraga.
Dan beri juga tersedianya pelatih hingga infrastruktur.
Jadi dari pemerintah pusat berusaha untuk mengharmonisasi dengan berkoordinasi.
Berkomunikasi dengan pihak-pihak terkait supaya teman-teman penyandang disabilitas ini dapat memaksimalkan potensinya.
Dan berlatih sesuai dengan ragam penyandang disabilitas dan bakatnya.